Lewat rumah Haji Murad kagak? Enggak, Be. Emangnya kenapa? Ah, udah.
Tis, lu lewat rumah Haji Murad aja, gua mau numpang ya. Iya. Ngapa bengong lu? Jalan.
Iya, sebentar, Be. Iya. Ah, kelamaan ah. Berangkat.
Nanti lo aja yang goreng ya, Yan. Ya, Mak. Tati aja, Mak. Kan biasanya Tati bagian ngegoreng. Jangan, kagak.
Usah ah, biar Yanti aja. Yanti kan kerjanya lebih cepet. Yang Iyo, kenapa? Sakit perut, Mak.
Bulan? Enggak. Teh Iyo sakit mah kali. Kalau sakit mah mendingan ke dokter. Saya nggak pernah.
Sakit mah Potati. Tati bener tuh, Neng. Coba periksain ke dokter, Gi. Jangan nganggep remeh.
Penyakit. Ntar kalau gawat gimana? Iya, Mak. Nanti siang aja, soalnya Kang Tisna masih ngojek.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo, Pur.
be kagak emang kenapa mbak surti sakit
Anu, Mbak Surti nggak jualan ya, Be?
Kagak. Emang kenapa? Mbak Surti sakit? Kagak.
surthi udah pulang ke jogja naik
Jogja naik kereta api tadi habis subuh.

Lu masih
Banyak pertanyaannya. Emang kenapa?
masih banyak pertanyaannya emang kenapa gue lagi merebus air mau bikin kopi

Apa?
Mak, saya boleh pulang duluan gak, Mak?
Ini suami saya SMS tadi, Mak.
Katanya dia udah pulang di rumah.
Katanya dia gak enak badan, Mak.
Ya udah kagak apa-apa.
Ya udah, Mak. Saya pamit dulu ya.
Kok kagak dijawab sih salam si Yanti?
Tadi udah dijawab, Mak.
Ya udah, gua ke rumah lu sekarang ya.
Apa.
Mau ke pangkalan.
Lewat rumah Haji Murad kagak?
Ah, udah Tis.
Lu lewat rumah Haji Murad aja.
Gua mau numpang.
Iya, sebentar, Be.
Pesanan kue hari ini semua selesai.
Baru aja kelar.
Mau ke sini, Bu?
Tat, abis ini temenin emak ke mall yuk.
Terus harganya juga miring.
Mak pengen beli buat Ramadan.
Tapi dibeliin gak, Mak?
Ngapain lo minta beliin emak?
Eh, lu kok kagak jawab gua?
Nggak kenapa-kenapa, Be.
Ah, tapi muka lu kelihatannya kayak kagak seneng.
Kasih ke Kang Tisna.
Biar Kang Tisna kasih ke Bang Ojak.
Soalnya Bang Ojak nggak bawa kunci.
Tati sama emak mau ke mall.
Iya boleh, Pok.
Lu kenapa kagak telepon laki lo bentar sih, suruh pulang dulu.
Tapi Bang Ojak HP-nya mati.
Iya, emang Bang Ojak tuh suka gitu.
Kalau HP-nya belum mati, belum dicas.
Pak Situ kenapa sih?
Kok kusut kayak gitu?
Semalam bini gue dapet telepon dari adiknya di Jogja.
Katanya bapak mertua gue sakit keras.
Bini gue udah berangkat ke Jogja.
Pakai kereta yang pertama.
Ya, mudah-mudahan aja bapak mertua situ sehat lagi ya.
Muka situ harus dibikin ceria.
Ya enggak, Man?
kau pikir aku entai si dari borobel kan
Enggak, di tempat gado-gado tadi yang lo beli.
Saya mau makan gado-gado sama bakwan sama tempe.
Terus minumnya kopi.
Ntar habis makan, gelas sama piringnya lo cuci sendiri ya.
Kemarin gue belanja ke pasar.
Gila, harga gula, harga kacang hijau, sama harga santan.
Pada naik harganya.
Iya sama, Det.
Bahan-bahan ketoprak juga pada naik semua.
Jangan, Det. Nanti pembelinya malah sepi.
Ya elah, pulsa gue pakai habis lagi.
Cinta itu modalnya kagak sedikit, Man.
Gak bisa jualan koran di lampu merah.
Kamu gak betah jualan korannya?
Kalau gini terus, lama-lama bisa nggak betah, Kang.
Mot, semua kerjaan itu pasti ada cobaannya.
Kalau kamu nggak betah jualan koran, kamu jualan ayam lagi aja.
HP gue cepet banget nyedot pulsanya.
Kalau pakai SMS ya iyalah.
Makanya lu beli dong HP smartphone.
Tapi kan pulsa internetnya gede juga, Det.
Sama aja bohong.
Setahu gue sih, pakai internet lebih murah.
Maksudnya gimana sih, Det?
Lo tanya aja sono sama tukang pulsa.
Yang lebih ngerti.